Seorang anggota kepolisian sektor Wanasaba, Lombok Timur diduga menembak sesama polisi hingga tewas pada Senin sore.
Polisi telah menangkap pelaku serta sebuah senjata laras panjang.
Petugas dari jajaran kepolisian Resor Lombok Timur Senin petang melakukan olah TKP di rumah korban.
Bribtu Hairul Tamimi di Kelurahan Denggen, Kecamatan Selong, Kabupaten Lombok Timur.
Bribtu Hairul Tamimi diduga ditembak oleh rekannya sendiri, Bripka MN, hingga tewas.
Petugas menyita sebuah senjata laras panjang bersama dua selongsong peluru.
Tiga buah telepon genggam milik korban, milik istri pelaku, dan milik pelaku juga disita.
Pelaku dan barang bukti kemudian diamankan di Mapolres Lombok Timur.
Petugas masih menggali keterangan dari sejumlah saksi untuk mengungkap motif pembunuhan ini.
Bripka MN diancam pasal 338 KUHP tentang pembunuhan.
Serta terancam hukuman pemberhentian dengan tidak hormat sebagai polisi.
Pelaku saat ini sudah kita amankan di Satreskrim Polres Lombok Timur.
Kita telah melakukan olah TKP dan mengevakuasi korban untuk dilakukan visum et repertum dan otopsi.